Petugas gabungan dari Polres Metro Tangerang Kota dan Polda Metro Jaya menggelar olah tempat
Kejadian perkara pasca tewasnya Arman alias Alex. Arman tewas setelah ditembak orang tak dikenal.
Di depan rumahnya di Kelurahan Kunciran, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang pada Sabtu malam. Dalam olah
TKP, polisi menemukan bercak darah dan lubang di pintu rumah korban yang diduga akibat tertembus.
Peluru. Namun hingga saat ini polisi belum memberikan keterangan resmi terkait kasus.
Penembakan tersebut. Penyelidikan kasus penembakan kini diambil alih Polda Metro Jaya.
Menurut penuturan Ketua Rukun 05 Kelurahan Kunciran Ahmad Mangku, korban yang dikenal sebagai
Pemuka agama atau ustadz ini ditembak ketika akan masuk ke rumahnya usai menjalankan sholat maghrib di
Masjid. Ahmad menambahkan pelaku penembakan diduga berjumlah dua orang. Pas dia masuk, nah ada suara kayak petasan, dar gitu kan. Terus ya korban itu teriak, gue ditembak, gue kena ketembak, tembak. Gitu, anak tersebut lari lagi. Nah, si pelaku itu lari kemari, di sini udah ada motor di depan.
Ini jalan utamanya ada motor.
Rampung olah TKP, personil Polres Metro Tangerang Kota membuka garis polisi yang terpasang di depan.
Rumah korban pada Minggu pagi. Warga pun terus berdatangan ke rumah duka untuk bertakziah meski
Jenazah Ustadz Arman masih diotopsi di Rumah Sakit Umum Kabupaten Tangerang. Warga telah menyiapkan liang
Lahat untuk memakamkan korban yang berlokasi di belakang rumahnya. Dimas Arief Setiawan, Dodi.
Wahyudi, Tangerang, Banten.